Di Gedung Merah Putih, namun di warung nasi sederhana inilah.
Salah satu mantan pegawai KPK saat ini melakukan aktivitasnya sehari-hari.
Dan selain menjual nasi goreng ini,
Para mantan pegawai KPK lainnya juga melakukan berbagai kegiatan.
Untuk mengisi waktu luang mereka sekaligus menjadi sumber penghasilan baru.
Juliandi Tigor Simanjuntak mulai memikirkan nasibnya usai dinonaktifkan.
Sebagai pegawai fungsional Biro Hukum Komisi Pemberantasan Korupsi.
3 pekan sudah, Tigor memutuskan membuka kedai nasi goreng sederhana.
Di Jalan Raya Hankam Bekasi yang tak jauh dari rumahnya.
Nasi goreng dia pilih karena dinilai sebagai pilihan usaha kuliner.
Yang mudah disukai banyak orang.
Setiap Senin hingga Sabtu, warung nasi goreng milik Tigor.
Buka mulai pukul 6 sore hingga 10 malam.
Tigor terjun langsung menjalankan usaha ini.
Mulai dari meracik bumbu hingga memasak nasi goreng.
Untuk disajikan kepada konsumen.
Saya kemudian berpikir kan, saya kan harus mencari atau.
Bukan hanya mencari peluang, tapi ke depannya mau gimana sih begitu.
Nah, waktu itu saya berpikir selain mendapatkan pekerjaan lagi tentunya.
Ya saya harus punya usaha gitu.
Setidaknya kalau nanti ada hal-hal yang terjadi di
Ya, amit-amit gitu ya, saya tidak dapat pekerjaan.
Saya setidaknya memiliki kegiatan yang menghasilkan lah begitu.
Meski usaha ini sangat berbeda dengan pekerjaan sebelumnya di KPK.
Namun Tigor tetap menjunjung tinggi nilai anti korupsi.
Menurut Tigor, kejujuran dalam melakukan usaha.
Juga menjadi salah satu jalan perjuangan pemberantasan korupsi.
Saya sih tetap pasti ingin memberikan kontribusi dalam konteks.
Apa pun yang ada kaitannya dengan pemberantasan korupsi tentunya.
Jadi itu sih kalau bicara perbedaan atau ya ini pasti ada gitu.
Tapi menurut saya tantangannya ada juga dua-duanya gitu.
Kita nggak boleh menyepelekan apa pun gitu, termasuk pekerjaan ini gitu.
Jujur itu kan salah satu yang paling utama ya dalam setiap apa pun.
Termasuk usaha, makanya saya kepada teman-teman maupun mitra bisnis di sini gitu.
Yang paling kita utamakan adalah kejujuran gitu, atau integritas lah.
Jadi kita sih saling percaya lah intinya begitu.
Tak lain halnya dengan Tata Hoiriah yang memilih untuk berbisnis kue kering.
Sebelumnya, Tata bertugas sebagai staf humas KPK.
Tata terinspirasi dari hobi dan kenangan masa kecilnya.
Setiap kali Lebaran bersama keluarga.
Dengan berbisnis secara daring,
Kue-kue keringnya ia hargai sebesar Rp60 hingga Rp90.000.
Jadi saya mencoba gitu ya, memulai bisnis kecil-kecilan lewat kue kering.
Dengan merek dagangnya itu adalah Cake Club gitu.
Nah, memang karena ini berangkat dari apa ya?
Kesukaan kita gitu dan kehebohan menjelang Lebaran gitu ya.
Jadi kita mencoba kenapa tidak sih kita coba untuk
Buat kecil-kecilan gitu.
Karena memang dasarnya hanya apa namanya keisengan dan hobi masak gitu.
Jadi kami belum secara serius gitu ya awalnya.
Dan memang hanya untuk mengisi waktu luang ketika saya menerima SK 652 gitu.
Mantan pegawai KPK telah resmi diberhentikan dan tak lagi beraktivitas di KPK.
Per 30 September 2020.
Sebagian dari mereka juga mulai melakukan usaha mandiri sebagai penyambung hidup.
Namun begitu, perlawanan mereka kepada alih status pegawai KPK tak berhenti begitu saja.
Ex pegawai ini masih memperjuangkan nasib di pengadilan.
Keadaan boleh berubah, namun keyakinan memperjuangkan kebenaran dan pemberantasan korupsi.
Tetap tertanam dalam keseharian mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.